Rabu sore, bakal calon presiden dari Koalisi Indonesia Maju, Prabowo Subianto memberikan kuliah umum di kampus Universitas Muhammadiyah Malang dan menandatangani perjanjian kerjasama.
Di hadapan ribuan mahasiswa, Prabowo menyampaikan akan melanjutkan program yang dilakukan Presiden Joko Widodo yang dinilai mampu menjadikan Indonesia mandiri.
Dalam kuliah umumnya di hadapan para mahasiswa baru, Prabowo menyinggung potensi besar bangsa Indonesia.
Potensi tersebut dapat dimaksimalkan dengan memilih pemimpin yang tepat dan berani.
Prabowo mencontohkan kebijakan hilirisasi yang ditetapkan Presiden Jokowi.
Kebijakan tersebut dapat menaikkan pendapatan ekonomi Indonesia hingga berkali lipat.
Meski mendapat tantangan, maksud kami tentangan dari berbagai pihak, pemerintah tetap konsisten menjalankan kebijakan tersebut demi kebaikan rakyat.
Prabowo menyatakan akan terus mendukung dan akan melanjutkan program yang dilakukan Presiden Jokowi.
Dapat mensejahterakan rakyat. Begitu.
Pak Jokowi menerapkan kebijakan itu, negara asing marah, berang.
Negara asing protes, negara.
Boikot barang-barang kita.

Tet. Sekarang.

negara asing akan boykot barang barang kita